Beginilah suasana ruang tunggu Pengadilan Agama Semarang pada Selasa siang.
Mereka yang rumah tangganya bermasalah sedang menanti jadwal sidang.
Data dari Panitera Pengadilan Agama setiap hari sedikitnya menyidangkan lebih dari 100 kasus.
Sidang berlangsung tertutup dalam tiga ruang terpisah.
Menurut Wakil Ketua Pengadilan Agama Semarang,
Angka perceraian di Semarang selalu naik turun setiap bulannya.
Tapi khusus saat memasuki saat new normal pandemi corona,
Mengalami lonjakan hampir 3 kali lipat.
Dari bulan Mei 98 kasus menjadi 291 kasus pada pertengahan Juni.
Semuanya. Sehingga di bulan Juni ini berbanding terbalik dengan bulan Mei. Mei itu hanya 98 perkara, sekarang bulan Juni ini sampai dengan pertengahan sudah 291 perkara kami terima.
Mayoritas gugatan cerai dari pihak istri sebanyak 80%.
Sedangkan pemicu utama adalah masalah ekonomi.
Dia nggak mau bayar. Kendaraan ada satu.
Di rumah saya, tapi atas nama saya.
Orang.
Untuk bayar utang Bank BRI.
Sidang di Pengadilan Agama.
Biasa berlangsung 15 menit hingga 1 jam tergantung agenda sidang.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.